Diduga lapuk dimakan usia, sebuah jembatan penghubung antar desa di kaki Gunung Merapi di Magelang, Jawa Tengah putus.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian tersebut, namun sebuah mobil bak terbuka terperosok saat hendak melewati jembatan.
Peristiwa ini terjadi pada Rabu pagi saat mobil pick-up yang dikendarai oleh Aryoto melintasi jembatan di Dusun Sewan,
Kecamatan Muntilan, Kabupaten Magelang.
Jembatan tiba-tiba roboh dan mobil terperosok hingga menggantung di tengahnya.
Aryoto dan istrinya langsung diselamatkan warga. Tim BPBD Kabupaten Magelang yang turun ke lokasi langsung melakukan evakuasi.
Hingga kini jembatan yang menghubungkan Desa Godosuli dan Desa Sedayu ditutup.
Warga yang ingin melintas terpaksa memutar arah sejauh 10 km.
Rekahan atau lubang atau gimana, Pak?
Kurang tahu ya, nggak ada gitu ya.
Tahu-tahu langsung ambles gitu gimana? Tahu ambles.
Yang pertama, jembatan penghubung Desa Gondosuli Sedayu ini.
Satu karena usia dan dua karena memang tergerus oleh arus air.
Ini penghubung antara Desa Sedayu dengan Desa Gondosuli, Kecamatan Muntilan.
Aryoto dan suami istrinya Bu Tarminah menderita luka.
Kita tadi sudah koordinasi dengan DPU PR.
Untuk melakukan tindakan selanjutnya.